Mami! Ini semua gara-gara lo kan? Mau ngebadut di mana lo? Diem deh! Gue tahu ini semua gara-gara
Lo yang naruh sesuatu di baju gue, di handuk gue semuanya. Nggak tahu deh. Yang punya baju itu.
Ra, Ra, Ra, buku diari yang tadi lo bilang lo bawa kan?
Nih, sini, sini.
Sebelum ngomongin ini, gue tuh haus.
Minumnya air sumur mulu.
Dasar gembel.
Padahal kan gue udah sering peringatin dia.
Supaya ngedeketin Tristan.
Ih, kayaknya Tristan suka sama Opi.
Udah gitu Opi juga suka deh sama Tristan.
Gue bener-bener gak nyangka nih.
Wow, Opi nekat banget ya.
Oh, sampai nulis cinta-cinta segala lagi.
Romantis banget.
Pokoknya gue gak terima, gue gak terima.
Lihat aja, kalau si Opi nggak habis sama gue.
Jangan panggil nama gue.
Nih.
Kalau menurut gue nih,
Ini diari butuh tuh bisa jadi senjata lo buat ngancurin si Opi.
Maksud lo apaan sih?
Si.
Lo emang jenius untuk kali ini.
Itu bukan cuma bikin si Opi malu banget.
Tapi juga bakal bikin Tristan benci banget sama dia.
Dan ngejudge dia sebagai cewek munafik.
Sorry Pi, kalau aku nggak ngabarin kamu kalau aku tuh pengen jemput kamu di sini.
Tapi kamu lagi nggak ada acara kan?
Aku mau ngajak kamu makan.
Aku mau pulang aja.
Lagi pula juga aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Sebenarnya kamu ngapain sih ngajak aku ke tempat ini, Tan?
Enggak, sebenarnya nggak ada apa-apa.
Aku cuma pengen ngomong sesuatu aja sama kamu.
Mungkin menurut kamu ini emang gak penting.
Tapi kalau menurut aku ini penting banget.
Aku mau ngomong soal perasaan aku ke kamu, Pi.
Sebenarnya aku tuh sayang banget, Pi, sama kamu.
Aku sayang banget sama kamu dari lubuk hati aku yang paling dalam.
Aku udah lama mendem perasaan ini, Pi.
Tapi jujur aku.
Aku nggak bisa mendem ini terus-terusan, Pi.
Aku tuh pengen ngomong langsung semuanya ke kamu.
Kamu mau kan, Pi, jadi pacar
Gak bisa jadi pacar kamu, Tan.
Tapi kenapa, Pi?
Pi, aku tuh udah berusaha ngelupain perasaan aku ke kamu.
Tapi aku nggak bisa, aku bener-bener nggak bisa, Pi.
Semakin aku pendem perasaan aku, itu semakin.
Semakin hati aku tuh sakit, Pi.
Ini kesempatan bagus. Cepet, cepet, cepet. Mau ngapain lu, Bang? Diam lu, diam. Bang, ngapain sini, Bang? Bantu.
Masa sih? Bukan, bukan.
Ini HP aja nih.
Ampun, Bang. Ampun, Bang. Aduh. Ampun. Kenapa, Bang? Aduh.
Aduh, apa yang harus gue lakuin ya?
Gue takut jadi pacarnya Tristan.
Gue males berurusan sama Rene.
Tapi gue suka sama dia.
Mending sekarang gue lupain itu dulu.
Kok dari tadi kayaknya nggak kelihatan?
Berarti gue bisa ngelaksanain rencana gue.
ah ya kan
Rasain lo cewek angkuh.
Kayaknya masih cukup nih.
Eh, kata teman-teman besok tuh ada acara perpisahan di sekolah.
Tapi cuma kelas kita doang, kelas.
Satu.
masa itu kelas dua
Ya jelas lah, lo kan juara umum.
Jadi dia minta lo ikut.
Gue gak mau datang ke acara kayak gituan.
Palingan juga acara itu sengaja di-set buat lo sama temen-temen lo yang tajir-tajir itu.
Udah deh, terserah lo mau datang atau enggak. Gue sih cuma bilangin aja.
Mending mandi aja.

Dapat persembahan khusus tuh dari Opi.
Upi, numpang ganti baju di kamar lo ya.
Oh, kok begini ya?
Aneh banget sih.
Aduh, jangan-jangan kena air sumur lagi.
Aduh, kok kayak ada bubuknya gitu sih?
Empuk banget.
Mami! Mami! Putri lulu kan?
Mau ngebadut di mana lo?
Oh, diam deh.
Gue tau ini semua gara.
Lo yang naruh sesuatu di baju gue, di handuk gue semuanya.
Nggak tahu deh.
Yang punya baju itu kan lo.
Kok nanyanya ke gue?
Eh, hidung tomat lo bagus deh. Keren.
Bales aja, gue nggak takut kok.
Awas lu, tunggu aja ya.